Kecintaan terhadap seni desain dan lampu mendorong pasangan suami istri di Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mendirikan bisnis lampu Runa yang menjanjikan.
Lampu berbahan dasar kayu itu mampu menghasilkan omset hingga 75 juta rupiah per bulan.
Rekan saya Desi Aritonang memiliki ceritanya selengkapnya.
Berawal dari kecintaan terhadap seni dan lampu, pasangan suami istri Noro Ardanto dan Intan Pradina menciptakan Lampu Runa.
Nama Lampuruna diambil dari nama buah hati mereka dengan slogan "Everything We Love Inspires Us."
Tak disangka, bisnis lampu bergaya rustic ini semakin mengukir untung.
Ingin punya konsep membuat suatu barang yang ada fungsinya.
Lalu waktu kita lihat-lihat barang yang kita produksi.
Tentara bergaya rustic.
Waktu itu untuk customer kita yang di Prancis.
Waktu itu akhirnya kita dapat ide.
Kenapa nggak kita kasih fungsi lampu gitu.
Saya dan istri saya emang penggemar lampu sebetulnya.
Gitu. Karena kan lampu desainnya lebih bisa bermain.
Boleh diceritain kapan memulai bisnis ini?
Dan apa sih pasarnya seperti apa yang dilihat memang?
Memang baguskah permintaannya atau seperti apa?
Jadi awalnya waktu itu kita bikin pertama kali desain lampu ini untuk pameran di
Waktu itu kita masih mengejarnya pasar ekspor waktu itu.
Memang permintaannya bagus sekali.
Peminatnya banyak waktu di Lifestyle Vietnam.
Lalu setelah itu kita pulang ke Indonesia di tahun yang sama.
Kita pameran di Casa by Brava Casa.
Nah, di situ juga kita lihat minatnya besar sekali.
Karena ini mungkin karena ini bukan sekedar lampu meja.
Sebetulnya yang kita jual artnya gitu.
Kayu menjadi pilihan karena ingin memberdayakan kemampuan perajin asal Subang, Jawa Barat.
Yang mulai punah karena lebih memilih bekerja di pabrik di sekitar Subang.
Dengan modal awal 100 juta rupiah,
Noro mempekerjakan sekitar 5 pengukir dan pengecat di tempat produksi di Cileungsi, Kabupaten Bogor.
Keuntungan yang bergulir sejak 2013.
Membuat bisnis Lampuruna ini.
Bisa mencetak omset 50 sampai 75 juta rupiah per bulan.
Jumlah karyawan pun meningkat.
Jika pesanan sedang banyak.
10 tahun yang lalu sudah berbisnis handicraft.
Jadi saya memang bersentuhan dengan para pengrajin.
Justru di situ saya melihat potensi mereka sebetulnya sangat luar biasa.
Dan apa namanya?
Banyak dari mereka yang akhirnya tidak lagi menjadi pengrajin.
Karena penghasilannya tidak cukup memadai gitu. Jadi.
Salah satu konsep Lampuruna ini adalah kita membuat barang yang premium.
Pasarnya jelas menengah ke atas untuk mereka yang sudah menyukai seni.
Bisa menghargai karya buatan tangan gitu.
Jadi dengan harga premium kita bisa membayar mereka lebih tinggi.
Bahan dasar pembuatan lampu runa cukup sederhana.
Kayu jinjing yang bersifat ringan dan lunak.
Dan juga menggunakan elektrikal dan bohlam.
Sedangkan untuk penutup lampu menggunakan kain dan mika.
Namun, harga jual Lampuruna menjadi premium.
Yakni mulai 900 ribu hingga 3 juta rupiah per buah.
Tergantung tingkat kerumitan dari permintaan pembeli.
Pembeli biasanya lebih menyukai patung dengan desain seperti patung balerina.
Dan figur pemain sepak bola.
Dan bisa sebagai hadiah maupun koleksi pajangan pribadi.
Sebetulnya kayu apa saja yang penting dia lunak.
Cuma rata-rata kita kalau orang Jawa Barat sebut kayu jinjing.
Atau kalau kita kenal biasanya kayu balsa.
Yang suka dibuat untuk pesawat aeromodeling.
Yang dia lunak, jadi mudah dibentuk gitu.
Jadi kita beli dalam bentuk balok.
Mulai diukir dari pengukiran.
Lalu kita proses lagi untuk menghilangkan kutu jamur dengan cairan khusus.
Gitu ya, cairan kimia khusus.
Setelah ukirannya jadi.
Nah, kalau kesulitannya tentu tergantung tingkat detailnya.
Tentu semakin sulit pengukirannya.
Lalu tadi juga itu.
Paintingnya semakin detail ya semakin sulit.
Setelah proses ukir selesai.
Kita masuk ke proses pengecatan.
Setelah proses pengecatan.
Ya, sudah jadi.
Tahun depan Noro dan Intan ingin memiliki ruang pameran bagi lampu-lampunya.
Dengan masih mempertahankan karakter dan desain awal Lampuruna.
titifikasi ini diken surface einsaller lama seharusnya berlaku berbeda
Mengukir untung, akan semakin banyak pengrajin yang terus.